Lindungi diri kita, lindungi keluarga.
Kawasan bantaran Kanal Banjir Timur Duren Sawit, Jakarta Timur.
Yang selalu ramai dikunjungi warga pada Minggu pagi.
Membuat petugas Sudin Kesehatan bergerak cepat.
Untuk meminimalisir potensi penularan COVID-19.
Selain mengingatkan warga untuk selalu mengedepankan protokol kesehatan.
Seperti memakai masker dan menjaga jarak.
Petugas juga melakukan rapid test mendadak bagi warga.
Secara acak, petugas meminta warga yang tengah berolahraga.
Untuk mengikuti rapid test dengan mengambil sampel darah.
Meski mengaku kaget dengan pemeriksaan tersebut,
Warga mengaku mendukung kegiatan rapid test di tengah kerumunan masyarakat.
Demi memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Bagus ya untuk wilayah Duren Sawit, apalagi kan dia tuh salah satu dia zona hitam ya.
Jadi bagus sih.
Mudah-mudahan sih hasilnya.
Pada rapid test kali ini, pihak Sudin Kesehatan Jakarta Timur.
Menargetkan 100 orang warga untuk ikut berpartisipasi.
Hasil tes dapat dilihat melalui media sosial WhatsApp.
Warga yang menyatakan positif COVID-19 akan dijemput untuk mengikuti swab tes lanjutan.
Masih di Jakarta Timur, sebuah pemandangan berbeda.
Nampak di ruas Jalan Raya Pemuda Pulo Gadung, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Jika biasanya ruas Jalan Raya Pemuda ditutup untuk kegiatan Car Free Day setiap minggu pagi,
Mulai hari ini 26 Juli 2020, ruas jalan tersebut sudah tak lagi difungsikan sebagai kawasan Car Free Day.
Kendati demikian, sejumlah warga tetap melaksanakan aktivitas olahraga seperti lari atau bersepeda.
Belum tahu sih, jujur.
Belum pernah, maksudnya jarang-jarang baca berita.
Tapi sebenarnya sih sah-sah aja ya selama nggak bergerombol.
Karena orang juga butuh olahraga.
Tapi harusnya ada petugas yang jagain ya.
Ya, ada plus minusnya sih, Mas.
Minusnya ya penularan COVID mungkin bisa lebih besar kemungkinannya.
Cuman negatifnya ya para pesepeda nanti jadi kurang ininya, rutenya.
Biasanya main di sini?
Biasa main di sini. Oke.
Peniadaan sementara kawasan Car Free Day di ruas Jalan Raya Pemuda menyusul ditemukan.
Sejumlah warga di kawasan tersebut.
Selain itu, sebanyak 2 RW di Kelurahan Jati dinyatakan sebagai zona merah COVID-19.
Hari ini kita tidak lakukan karena hasil dari rapid dan swab kemarin ada yang positif.
Beberapa positif, tentunya kita calling down dulu.
Jangan sampai tebaran positif tadi semakin meluas.
Warga yang sudah terkena positif kita isolasi mandiri.
Supaya setelah itu kita bisa batasi pergerakannya.
Kita stressing jangan sampai berdampak ke yang lain.
Ruas Jalan Raya Pemuda Pulo Gadung, Jakarta Timur merupakan satu dari lima ruas jalan di Jakarta Timur.
yang difungsikan sebagai kawasan Car Free Day alternatif pengganti Car Free Day Sudirman Thamrin.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan
Kebijakan menyebar 30 kawasan alternatif di DKI Jakarta pengganti Car Free Day.
Telah sukses menurunkan keramaian di Jalan Sudirman MH Thamrin.
Jadi masyarakat memiliki hak untuk memilih.
Tapi kalau Anda lihat antara dulu sebelum dipecah.
30 lokasi dengan sesudah 30 lokasi beda sekali.
Volume orang yang berada di kawasan Bundaran HI ini.
Jadi yang penting bergerak, yang penting bermasker.
Insya Allah itu akan lebih aman.
Meskipun masih ada yang memilih datang ke MH Thamrin.
Anies Baswedan menyatakan bahwa akan selalu ada petugas yang bersiaga.
Untuk menegakkan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.